Sama kamu. Jadi besok ya. Ya, aku rasa juga memang aku nggak mungkin tinggal di rumah itu terus, walaupun Nisa menginginkannya. Saatnya aku mandiri, membangun.
Aku lagi sendiri sama kamu. Karena rumah kamu adalah bersamaku.
Ah, Pak Said.
Pak Said, terima kasih udah datang.
Saya yakin, Pak, di dalam ada buronan yang berkeliaran.
Yang mau menyakiti calon istri saya.
Maksud Bapak buronan yang bernama Bu Reva?
Saya yakin dia di dalam.
Baik, kalau gitu lakukan penyisiran sekarang.
Reva di dalam.
Reva di dalam.
Reva coba celakain aku tadi.
Bu Dewi, bisa Anda jelaskan?
Di mana posisi Bu Reva sekarang?
Terakhir dia ada di daerah dekat kamar mayat.
Dia pakai baju suster.
Dia pakai wig pendek.
Lalu dia pakai kacamata baca dan ada tai lalat di pipinya.
Baik, kalau begitu lakukan penyisiran ke semua ruangan.
Kalau kayak gini caranya aku bisa ketangkep.
Lakukan dengan kondusif.
Enggak, ini cuma baret kecil aja.
Ya, tapi tetap aja ini harus diobatin.
Suster, tolongin istri saya, Sus.
Ban udah pecah, Sus.
Bawa dia masuk ke dalam, Sus.
Bukan urusan saya.
Dia udah kesakitan.
Bawa dong dia masuk ke dalam.
Saya udah bilang bukan urusan saya.
Lagian saya bukan suster kok.
Jangan-jangan kamu suster gadungan ya?
Kamu mau culik bayi?
Eh, mau ke mana?
Kalian gak bisa penjarain aku.
Atas kasus percobaan pembunuhan.
Dan perlawanan terhadap petugas.
Serta beberapa pasal berlapis lainnya.
Lepasin, lepasin saya.
Lukanya nggak parah.
Cuman kena di kulit luar aja.
Gitu saya permisi. Ya.
Terima kasih ya, Suster ya.
Tapi gak sakit kan?
Oh, Pak Polisi.
Ya, ya Pak, kita siap untuk ke kantor polisi memberi keterangan.
Ya, terima kasih, Pak.
Reva tertangkap?

Coba untuk melawan dan kabur.
tapi pihak polisi menembak kakinya
Pihak polisi menembak kakinya.
Dan sekarang dia sudah tertahan di kantor polisi.

Mendapatkan pelajaran dari apa yang dia sudah lakukan selama ini.
Ya, sayang sekali sebenarnya.
Tapi dia sudah memilih kehidupan ini.
Dia memilih untuk melakukan semua kejahatan.
dia memilih untuk melakukan semua kejadian ini
untuk melakukan semua kejahatan itu

Ya, semoga dia insaf dan mendapatkan hidayah.
Melihat semua keadaan dan kondisi saat ini.
Aku rasa kita lebih baik menikah secepatnya.
Menikah itu butuh rencana yang matang.
Apa sebenarnya yang harus direncanakan?
Sebenarnya semua foto-foto yang aku tunjukin ke kamu tadi.
Sama WO nya sudah dipersiapkan.
Kamu tinggal milih aja yang mana.
Reva sudah tertangkap.
Dan mudah-mudahan dia akan mendapat hukuman yang setimpal.
Dan tidak akan mengganggu kita lagi.
Mereka sudah mau memulaikan lembaran baru buat hidup mereka.
Abi akan ikut mereka.
Karena tetap aja.
Abi itu adalah anak Bobby dan.
Mereka tuh sayang sama Abi.
Jadi sekarang tinggal satu aja yang belum terjadi.
Dan aku setuju sama kamu.
Kita tidak perlu pernikahan yang mewah.
Cuma butuh sesuatu yang sederhana.
Sederhana.
Dan resepsi kecil-kecilan buat kita dan teman-teman kita.
Buat apa kita tunggu-tunggu?
Semuanya udah siap, Wi.
Aku nurut sama kamu.
Jadi besok ya.
Aku rasa juga memang.
Aku gak mungkin tinggal di rumah itu terus.
Walaupun Nisa menginginkannya.
Saatnya aku mandiri.
Membangun hidup aku lagi sendiri.
Karena rumah kamu adalah bersamaku.
Assalamualaikum, Mas Bayu. Mas, terima kasih.
Kamu lakukan kepadaku.
Bahkan kamu sendiri juga.
Kamu menganggap kalau kamu sudah mengkhianati aku.
Semoga Reva mendapatkan pelajaran atas apa yang sudah dia lakukan.
Kita doakan yang terbaik buat Reva.
Tapi aku percaya.
Pasti kamu sedang berbahagia di atas sana sama mama.
Dan aku yakin.
Kamu juga ingin melihat aku bahagia di sini.
Aku selalu doakan kamu, Mas, dari sini.